Lah. Masih lagi mikirin cowok ya? Udah lah, ngaku aja lu pasti mikirin Mondi kan? Saldo gue tinggal 5 juta. Gimana gue bisa bantuin Ian ya? Kan yang dibutuhkan itu.
Gue baru dapat kabar nih.
Katanya minggu ini ada lomba drag race resmi.
Kalau juara satu.
Hadiahnya dapat 10 juta.
Lumayan lah buat nambahin si Ian pindah sekolah.
Wah, boleh tuh.
Gue ikutan deh ya.
Iya, gue juga pengen ikut.
Lumayan lah kalau kita menang, hadiahnya kan makin gede.
Ya udah bagus lah kalau gitu.
Sebenarnya tadi tuh Boy makan sama siapa sih?
Pertamanya sih sama Adriana, mah.
Kok bisa ada Reva?
Perasaan mama gak ngundang Reva.
Boy juga gak tahu tiba-tiba Reva ada di sana, Ma.
Jodoh berarti itu mah.
Dengar gak kata Boy?
Kata Boy, dia ketemu sama Adriana duluan.
Berarti jodohnya tetap Adriana tahu.
Jangan-jangan cewek jalanan itu.
Udah ngusir Adriana ya dari situ.
Enggak sih, Ma.
Kamu tuh gimana sih, Nak?
Mama itu tuh kepengen ngejodohin kamu sama Adriana.
Mama tuh suka banget sama Adriana.
Kalau mama tuh suka banget sama Adriana.
Mama aja yang pacaran sama dia.
Kalau yang itu Boy setuju, Pa.
Iya, mama aja yang pacaran sama Adriana.
Aduh, udah dong kalian berdua nih.
Kalian harus tahu ini mama tuh lagi serius.
Yang kita lagi cariin jodoh ini kan buat anak kita.
Ya harusnya yang Boy suka dong.
Dan Papa yakin.
Papa harus tahu.
Boy itu belum cukup dewasa untuk menilai.
Ngelihat perempuan yang mana yang baik untuk dia.
Ya kan, apalagi untuk calon istri dan calon ibu untuk anak anaknya nanti, Pa.
Berarti selama ini papa udah salah pilih istri dong.
Buktinya mama bisa tuh selama ini jadi istri papa yang baik.
Terus bisa juga jadi ibu yang sangat baik buat Boy.
Aduh, udah deh, gini aja deh.
Mama kenapa jadi pusing ya?
Hah, gini aja, mama punya ide.
Kita uji aja kemahiran mereka.
Misalnya kemahiran memasak.
Boy kan masih SMA.
Ah, males ah.
Justru itu, Boy, harus dari sekarang dipersiapkan.
Kalau nanti kamu udah uzur baru cari jodoh.
Aduh, ntar kehidupan rumah tangga kamu bisa berantakan semuanya tahu.
Tuh, Papa setuju kan?
Papa tambahin nih justrunya.
Supaya kamu gak mengalami apa yang papa alamin.
Udah dong ya.
Udah malam ini.
Mau Boy anterin ke kamar apa gimana?
Papa aja yang anterin.
Nanti tidur bertiga dong.
Ya udah lama juga kan kita nggak tidur bertiga, Boy.
Udah papa aja yang nganterin ke atas ya.
Kamu tahu.
Yang rukun, jangan berantem.
Mas, kemarin kan aku ikut mengaudit cash flow bulanan perusahaan.
Aku lihat tuh pajaknya gede banget loh, Mas.
Lah iya, tapi kan memang udah sesuai prosedur dan hukum yang berlaku.
Dan satu hal.
Tapi Mas juga jangan terlalu jujur-jujur banget.
Jadi maksud aku gini loh, Mas, ya.
Mas itu harus bisa menyembunyikan aset atau pemasukan.
Jangan semuanya kita masukin ke rekening perusahaan.
Jadi keuntungan perusahaan juga makin gede, Mas.
Dasar licik nih Adriana. Dia bener-bener udah makin mau kuasai kekayaan papi.
Gue kayaknya harus buru-buru lakuin sesuatu deh.
Jangan sampai Adriana menghisap abis kekayaan papi gue.
Mas mesti bagaimana?
Ya kalau menurut aku nih Mas, jadi kalau misalkan ada pemasukan dari kantor.
Kita semuanya nggak kita masukin ke pembukuan ataupun ke rekening perusahaan.
Gimana kalau beberapa tuh masuk ke rekening aku aja?
Dan menurut aku nih Mas, kalau misalkan ada beberapa yang mungkin jumlahnya nggak terlalu besar-besar banget.
Jadi kan gak ketahuan tuh.
Jadi kita nggak perlu kan bayar pajak begitu besar, Mas. Dan nggak akan ketahuan, Mas.
Kamu ternyata baru bentar aja kerja udah tahu apa yang harus kamu lakukan.
Iya, bukannya gitu, Mas.
Ini kan demi perusahaan kita, jadi kita juga gak banyak pengeluaran pajaknya, Mas, ya kan?
Kayaknya satu-satunya cara gue harus buru-buru nemuin siapa selingkuhan Adriana itu.
Kamu ngupingin aku.
Denger lo mesra-mesraan sama bokap gue.
Aku cuma bercanda doang.
Lagian aku mau pamit mau pergi sekolah.
Aku suka sama kamu. Gue udah bener-bener kecewa banget sama lo dan lo terlalu banyak kecewain gue.
Oke, Ray. Gue gak akan ngejar lo lagi.
disik lo eh
Lo ah. Berisik. Jangan marah-marah dong.
Gua kira siapa?
Kalau bawa motor itu jangan ngelamun lah.
Masih lagi mikirin cowok ya?
Udah lah, ngaku aja.
Lo pasti mikirin Mondi kan?
Gue lagi temenan nih sama Mondi.
Apa yang bisa gue bantu?
Nah, ketahuan kan mikirin Mondi.
Rese lu ah.
Iya sih, gue tuh pengen Mondi tuh ngasih gue kesempatan buat gue ngobrol lagi sama dia.
Buat gue ngejelasin semuanya, buat gue minta maaf.
Tapi gue telepon nggak pernah diangkat.
Gua BBM gak pernah dibalas.
Malah nih ya kalau ketemu dia tuh kayak gak kenal banget sama gue.
Lo. Iya.
Yaudah kalau gitu kita harus buru-buru nih.
Nanti telat lo masuk kelas.